Kecintaan warga terhadap klub sepak bola ternyata tidak hanya saat timnya bertanding saja.
Seperti warga Jatinangor, Kabupaten Sumedang ini.
Mereka rela kampungnya dihiasi berbagai ornamen klub berjuluk Maung Bandung Persib.
Hingga merubah warna rumahnya menjadi biru warga kebanggaan Persib.
Wilujeng Sumping di Kampung Persib.
Tulisan pada spanduk yang terpampang di tembok rumah warga ini menyambut siapa saja yang berkunjung ke Kampung Cibungur.
Desa Cintamulia, Kecamatan Jatinangor, Kabupaten Sumedang.
Saat menyusuri gang di kampung ini, kita akan disuguhi beragam grafiti serba Persib Bandung.
Mulai dari karikatur pemain hingga manajer Persib mewarnai dinding rumah warga.
Karenanya, kampung ini pun kini lebih dikenal dengan nama Kampung Persib.
Kampung Persib ini digagas oleh pendukung Persib.
King Inherent Jatinangor.
Kampung Persib mulai ada sejak April 2017.
Viking Inherent Jatinangor sendiri didirikan tahun 2010 dan telah memiliki 580 anggota.
Yang merupakan warga sekitar yang cinta Persib.
Untuk pendanaan didapat dari hasil swadaya warga dan anggota Viking Inherent Jatinangor.
Kalau biaya ngecat nggak minta sama yang punya rumah.
Atau enggak.
Dari siapa-siapa donatur gitu.
Paling dari kegiatan warga yang mau membangun rumah.
Jadi pasirnya, batanya diborong sama rekan-rekan Pekin Heron.
Terus uang hasil kerja bakti itu digolangkan untuk beli cat.
Buat ngegambar gitu dan sebagainya.
Buat peralatan gitu.
Ungkapan Persib itu budaya tergambar di kampung ini.
Semangat mendukung Persib tercermin dari kekompakan warga.
Yang terdiri dari 6 RT dalam 2 RW.
Saat libur atau ada waktu luang, mereka berkumpul memakai kostum tim kebanggaannya.
Warga pun senang kampungnya dijuluki Kampung Persib.
Ya, bangga sekali sih.
Maunya oh, itulah.
Ibu pendukung Persib juga?
Iya, pendukung Persib dari dulu, Ibu.
Kampung Persib ini akan diperluas ke seluruh wilayah Desa Cintamulya.